Demi mendapat barang impian yang dinilai mahal,
Gemar menabung bisa menjadi cara yang tepat.
Seperti yang dilakukan oleh Ferry Dwi Irawan.
Warga asal Banyuwangi, Jawa Timur ini.
Pada Jumat siang.
Ia mendatangi dealer untuk membeli motor impiannya.
Dengan koin yang sudah dikumpulkan selama 2 tahun.
Pria yang sehari-hari bekerja sebagai penjaga toko sembako ini.
Membawa ribuan uang koin pecahan 1.000 dan 500 rupiah.
Uang koin tersebut ia bawa menggunakan kardus bersama sang ayah.
Untuk melayani pembelian ini,
Enam karyawan dikerahkan dealer untuk menghitung seluruh uang koin yang dibawa.
Dengan jumlah total 9 juta rupiah.
Daripada harga.
Dipakai.
Saya tabung juga.
Rencananya, Pak? Kan jual buka toko anu.
Bakul. Kembaliannya gitu ya, Mas? Tapi buat kita amat sangat surprise ya, surprise banget gitu. Kejutan buat kita lah gitu, pertama kalinya pembelian All New NMAX dengan uang receh.
Untuk mendapatkan satu sepeda motor impiannya ini,
Ferry harus mengeluarkan uang sebesar Rp31 juta.
Dengan rincian 9 juta uang koin pecahan 1.000 dan 500 rupiah.
Sementara sisanya dibayar dengan uang kertas.
Tim Liputan CNN Indonesia.